Afif, sebentar doang kok. Kamu mendingan tuh nikmatin pemandangan yang ada di sini, ya.
Wah, bagus banget nih buat selfie.
Ini tuh momen, Afif.
Baru masuk udah berani-beraninya foto sama Afif.
Harus lihat ini cewek udah berani-beraninya foto sama cowok lo.
Belum selesai makalahnya.
Aku suapin ya.
Dia anak baru di kampus kita ya?
Gimana? Udah makalahnya?
Ya udah, kita jalan sekarang yuk. Yuk.
Aku baru sempat jenguk suami kamu.
Soalnya bukan apa-apa.
Selama ini aku lebih sering ada di Singapura.
Dokter bilang keadaannya akan seperti ini terus.
Kemungkinan sadar juga sangat tipis.
Kamu gak boleh putus asa.
Gini, kalau menurut aku ada baiknya Mas Arta dibawa ke pengobatan alternatif.
Sylvia, di Cirebon ada lumayan bagus dan kebetulan aku kenal kok.
Maaf, saya nggak percaya dengan seperti itu.
Sylvia, sekarang gini ya, sekarang gini.
Yang aku dengar ya hampir semua penyakit bisa dia sembuhkan.
Deh, nggak ada salahnya dicoba.
Afif, Afif, ini kamu masih inget nggak Tante Laura?
Teman mama dari dulu.
Kan sering main ke rumah.
Kamu tuh cool ya.
Ganteng, keren sekali.
Aduh, Sylvia, ini kalau misalnya Cynthia ketemu sama Afif, pasti Cynthia happy sekali.
Maaf ya, aku baru datang.
Tadi banyak yang aku harus urus di kampus.
Kamu? Ya ampun, aku gak nyangka bisa ketemu kamu di sini.
Au, au, au, au, sebentar, sebentar. Jadi kalian udah
Iya, tadi kita ketemu di kampus. Kamu inget aku kan?
Sylvia, ini kebetulan sekali ya, ada Cynthia dan juga Afif di sini.
Jadi kayaknya sebaiknya yang datang pergi ke Cirebon untuk pengobatan alternatif biar mereka aja.
Ya, buat pengobatan alternatif.
Kalau menurut Afif sih efisiennya ditelepon aja dan suruh orangnya datang ke sini.
No, no, no, no, no. Kita sebaiknya yang datang ke sana.
Karena kalau misalnya ditelepon, aduh kemungkinan dia buat datang ke sini tipis sekali ya.
Kok soalnya pasiennya itu dari subuh aja udah antri puluhan, bahkan ratusan.
Afif, ayolah sayang. Demi papa kamu, apa aja harus kita coba.
Oke, yaudah. Kalau misalkan mama bilang gitu ya Afif setuju aja.
Kalau gitu kita berangkatnya besok ya, biar nggak macet.
Loh, kita kan pergi berdua. Kok baik mobil sih?
Oh, itu pembantu-pembantu aku. Jadi kalau kita butuh makanan atau kita keperluan lainnya tinggal suruh mereka.
Kan di jalan ada rest area.
Kita bisa singgah makan di sana kan?
Ya ampun Afif, rest area. Makanan di sana tuh nggak higienis.
Mendingan kita bawa sendiri kan?
Jadi kalau kita lapar atau butuh apa pun, kita tinggal suruh pembantu aku.
Ma, aku berangkat kuliah dulu ya. Assalamualaikum.
Loh, Afif kok belum sampai ya? Apa dia lupa buat jemput aku?
Afif, kamu di mana? Aku udah siap loh dari tadi.
Sekarang aku lagi perjalanan ke Cirebon mencari pengobatan alternatif buat Papa.
Gak apa-apa sayang. Ya udah kamu hati-hati ya. Love you.
Pak, berhenti, Pak.
Aduh, kepala aku pusing banget. Mendingan sekarang kalian cari tempat terus siapin aku makanan ya.
Kita kan mau ke Cirebon. Kok istirahat di sini sih?
Aduh Afif, kepala aku tuh pusing banget. Aku tuh bener-bener butuh udara seger.
Kalau kita ngelanjutin perjalanan, terus kalau aku muntah di mobil gimana?
Jadi aku tuh butuh istirahat sebentar, gak apa-apa ya?
Wah, pemandangannya bagus banget. Eh.
Katanya kamu mau istirahat sebentar. Ini kok kayak piknik?
Aduh Afif, cara aku berpergian itu emang kayak gini.
Aku tuh bukan cuman butuh udara seger, tapi aku juga butuh makanan.
Makanan bergizi kayak gini.
Atau gini aja deh, kalau misalnya kamu mau piknik kayak seperti ini, istirahat seperti ini.
Kamu silahkan lanjutin dan menikmati udara segar ya.
Sekarang aku minta alamatnya dan aku pergi sendiri.
Afif, jangan kayak gitu dong. Udah sekarang mendingan kamu tuh makan-makan.
Enggak, cepetan buruan.
Afif, sebentar doang kok. Kamu mendingan tuh nikmatin pemandangan yang ada di sini, ya.
Bagus banget nih buat selfie.
Ini tuh momen, Afif.
Baru masuk udah berani-beraninya foto sama Afif.
Lo harus lihat ini cewek udah berani-beraninya foto sama cowok lo.
Kayaknya ya si cewek ini pengen banget ngerebut Afif dari lo.
Nih ya, terserah.
Mau cewek itu ngelakuin apa pun sama Afif, gue gak curiga kok.
Ya ampun, Bel.
Namanya kucing yang dikasih ikan ya pasti diembat lah.
Ya ampun, sini-sini ya gue ceritain.
Cinta gue sama Afif itu udah teruji kok.
Kenapa nih? Gue udah sahabatan sama Afif dari kecil.
Terus 10 tahun gue ditinggal sama Afif ke luar negeri.
Karena dia keluar negeri ya kan kuliah.
Tapi sesampai dia di Jakarta, orang yang dia temuin pertama kali itu gue.
Sampai akhirnya kita menikah.
Jadi ya gak ada alasan.
Gue harus cemburu, gue harus curiga sama Afif.
Ngapain coba?
Ya kan? Susah banget sih si Bella dibilangin ya.
Tuh, tuh, tuh, tuh kan, Afif telepon gue.
Hai sayang, aku lagi sama teman-teman.
Guys, sorry ya, gue gak ke kampus. Ada sedikit urusan.
Tenang aja, Viv. Bella pasti bakalan kita jagain kok.
Tapi lo jangan macem-macem ya.
Jangan macem-macem ya, Afif.
Ngapain gue sama orang lain?
Kan gue udah punya Bella.
Yaudah kalau gitu udah dulu ya, kita mau makan. Dah.
Duluan ya, Bel.
Sayang, maaf ya karena aku nggak sempat ngabarin kamu.
Oh iya, ada yang mau kenalan sama kamu.
Cynthia, kenalin istri aku.
My baby, kamu udah pulang. Aduh, aduh, ini kenapa kok mukanya cemberut begini?
Please bilang sama mama kalau kamu berhasil deketin Afif, oke?
Ma, Afif tuh orangnya nyebelin banget, ngebosenin. Itu bukan selera aku, Ma.
Kayaknya aku gak bisa deh mempengaruhi dia.
Au, au, au. Kamu gak boleh ngomong kayak gitu. Please, gak boleh patah semangat. Tunjukkan pesona kamu.
Sabar. Kamu harus sabar.
Om yakin, lama-kelamaan Afif pasti akan jatuh ke pelukan kamu.
Ya, ya, benar sekali.
Cynthia, please deh. Omnya Afif aja udah full support loh sama kamu.
Tapi ingat, yang penting kita mainnya main yang cantik dan tenang.
Supaya keluarga Sylvia itu tidak curiga sama kita, ya kan?
Sylvia dan Afif adalah.
Orang-orang bodoh yang gampang untuk kita pengaruhi.
Tapi sayang, Mas Arta berhasil lolos dari kecelakaan itu.
Kalau tidak, pasti akan lebih mudah bagi kita untuk menguasai harta keluarga mereka.
Nah, sekarang tantangannya adalah bagaimana kita mendapatkan kepercayaan penuh dari keluarga mereka.
Baru setelah itu kita jodohkan Cynthia dengan Afif.
Oke. Jadi nanti setelah Cynthia menikah dengan Afif.
Lalu kita keruk habis-habisan harta kekayaan Sylvia tanpa dia curiga sama kita.
Mama, Om, ini tuh gak semudah yang kalian pikirin. Afif sama Bella itu udah menikah dan gak mungkin Afif mau menikah sama aku.
Sampai jumpa.